Informasi dari dunia olahraga, pebulu tangkis muda Indonesia Bagas Maulana mendapatkan
Bonus dari klub PB Djarum atas prestasinya menjuarai turnamen All England 2022 berpasangan dengan
Sohibul Fikri Bagas menjuarai nomor ganda putra All England setelah final mengalahkan seniornya.
Pasangan Muhammad Ahsan Hendra Setiawan. Prestasi Bagas Maulana Sohibul Fikri di All England kemarin.
Menjadi salah satu bukti bahwa sektor ganda putra Indonesia menjadi sektor yang regenerasi.
Pemainnya berjalan dengan sangat baik. Turun sebagai pemain debutan yang tidak diunggulkan.
Di All England, Bagas Fikri tampil luar biasa dan mampu mengalahkan pemain-pemain yang lebih
Diunggulkan hingga akhirnya meraih gelar juara. Sebagai atlet binaan dari klub PB Djarum, Bagas.
Maulana pun mendapatkan apresiasi berupa bonus dengan total senilai lebih dari 250 juta rupiah.
Pemberian apresiasi ini diharapkan dapat menjadi motivasi.
Tambahan bagi pemain-pemain muda lain yang ada di klub yang bermarkas di kota Kudus ini. Bagi Bagas,
Gelar All England ini sekaligus menjadi pembuktian bahwa ia dan pasangannya layak untuk masuk dalam
Tim Piala Thomas Indonesia pada tahun ini. Latihan di Cipayung harus benar-benar ya, karena kita kan
Pelapis. Kita juga ingin mengganti senior-senior kami di atas. Kita harus
Bisa membuktikan kalau kita tuh bisa di pelapis ini. Iya.